Kementerian Perhubungan meninjau langsung pusat isolasi apung di Makassar Selasa sore.
Kapal apung COVID-19 ini dijadikan percontohan bagi daerah lain di Indonesia.
Mengenakan alat pelindung diri lengkap, Direktorat Jenderal Perhubungan Laut R. Agus H. Purnomo.
Menyusuri ruangan kapal tempat pasien isolasi beristirahat Selasa sore.
Bersama Wali Kota Makassar Muhammad Ramdan Pomanto, Agus meninjau kapal apung.
Yang dijadikan tempat alternatif isolasi pasien COVID-19.
Agus mengapresiasi penanganan pasien COVID-19 di kapal laut Umsini.
Kapal apung COVID-19 ini dijadikan percontohan bagi daerah lain di Indonesia.
Di antaranya di Bitung dan Minahasa Utara.
Dan kami sudah ditugasi untuk menduplikasi ini di tempat lain.
Dalam proses waktu dekat akan ada di Bitung yang bersatu dengan Minahasa Utara.
Satu yang akan kita tempatkan kapal.
Kemudian dalam proses di Sorong, di Medan, di Belawan, dan nanti Jayapura.
Kalau di Lampung, di Panjang sedang dipersiapkan.
Dirjen berharap masyarakat dapat menggunakan fasilitas isolasi apung mandiri.
Yang disediakan pemerintah Kota Makassar.
Sementara itu, Wali Kota Makassar mengapresiasi kunjungan Dirjen Perhubungan Laut.
Meninjau tempat isolasi mandiri terpadu pemerintah Kota Makassar.
Terima kasih kepada pemerintah pusat.
Ini adalah model kolaborasi pemerintah pusat dan daerah dengan baik BUMN dan Kementerian Perhubungan.
Yang di Makassar ini adalah sebuah wadah yang bukan hanya sebagai simbol isolasi.
Tapi simbol perjuangan masyarakat Makassar melawan COVID.
Tadi saya menerima sumbangan 4 tabung oksigen dari Gereja Petra.
Yang sebelumnya kami menerima juga 2 tabung oksigen.
Begitu banyak orang yang bersatu padu karena isolasi apung ini.
Jadi isolasi apung ini.
Bukan hanya sekadar kapal saja.
Tapi menjadi lambang perjuangan bersatunya masyarakat untuk melawan COVID-19.
Dhani berharap mereka yang sudah menyelesaikan isolasinya.
Bisa berpotensi menjadi sedekah plasma dan bisa jadi motivator bagi yang lainnya.
Ibnu Munsir, Makassar, Sulawesi Selatan.